Untuk merayakan Hari Buku Nasional yang jatuh pada tanggal 17 Mei.
Insight kali ini berada di Perpustakaan Nasional Republik Indonesia.
Di gedung barunya di Jalan Medan Merdeka Selatan di Jakarta.
Nah, gedung ini diresmikan pada tahun lalu ya.
Pada bulan September oleh Presiden Jokowi dan dengan ketinggiannya sekitar 127 meter.
Dan memiliki 24 lantai, mungkin merupakan gedung tertinggi ya sebagai perpustakaan.
Kalau tidak di dunia, mungkin di Asia Tenggara.
Nah, tentu saja kita ingin mengetahui apa apa saja fasilitas yang kita dapatkan di sini.
Apa saja kegiatan yang diselenggarakan di sini, dan tentu saja kita juga perlu tahu.
Apakah dengan adanya gedung yang begitu mewah seperti ini?
Bisa meningkatkan minat baca masyarakat Indonesia yang katanya masih jauh dari yang diharapkan.
Saksikan dalam Insight with Desi.

Seiring perkembangan teknologi informasi dan komunikasi,
Perpustakaan Nasional Indonesia kini dilengkapi berbagai fasilitas yang mumpuni.
Terdiri dari 24 lantai operasional.
Perpustakaan Nasional tak hanya menambah koleksi buku fisiknya,
tetapi juga menjelaskan kebutuhan

Pengunjung kini bisa menikmati puluhan ribu e-book, e-journal,
Serta karya referensi online lainnya dengan satu portal.
Fasilitas unggulan Perpustakaan Nasional lainnya adalah layanan inklusif.
Yang didesain khusus untuk melayani para penyandang disabilitas.
Ada pula mini teater, ruang audiovisual, tempat baca anak,
Hingga ruang pameran yang bisa dinikmati pengunjung secara gratis.
Peningkatan layanan ini diharapkan mampu mendorong tumbuhnya minat membaca.
Di kalangan masyarakat Indonesia.
Pasalnya survei yang dirilis Badan PBB untuk Pendidikan,
Ilmu Pengetahuan dan Kebudayaan UNESCO tahun 2014 mencatat.
Rata-rata hanya satu dari 1.000 orang Indonesia yang rajin membaca.
Angka minat baca yang rendah ini tentu memprihatinkan.
Indonesia juga menduduki peringkat 60 dari 61 negara dalam hal minat membaca.
Menurut World's Most Literate Nations yang dirilis pada tahun 2016.
Perpustakaan Nasional pun berharap pengembangan fasilitas ruang baca.
Dengan pemanfaatan teknologi dapat menjangkau masyarakat Indonesia.
Terutama generasi muda, agar lebih gemar membaca.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Halo Pak Syarif, apa kabar?
Selamat datang, Mbak Desi.
Di Perpustakaan Nasional.
Lantai 21 persisnya. Ya.
Terima kasih.
Kami senang Mbak Desi bisa datang di sini.
Ya, dan luar biasa.
Ke atas belum pernah saya lihat ini bangunan perpustakaan begitu tinggi.
Iya, ini bisa dikatakan paling tinggi di.
Untuk kategori perpustakaan nasional di seluruh dunia kami tertinggi.
Empat lantai ke atas dan tiga ke bawah.
Wow, 24 lantai.
Luas bangunannya itu sendiri berapa, Pak Syarif?

Lebihnya sedikit.
Ini sebenarnya kan masih sangat baru ya.
Baru diresmikan kalau tidak salah bulan September tahun lalu oleh Presiden Jokowi.
Pak Syarif, saya ingin tanya.
Ini kita kan sudah lama sebenarnya memiliki perpustakaan nasional.
Tapi sekarang dipindah ke sini.
Jalan Merdeka dan 24 lantai tertinggi di Asia.
Bangunannya sebenarnya konsepnya apa sih di balik?
Kemegahan ini semua.
Kalau dilihat dari luar ini, kami punya simbol jendela dunia.
Jadi kalau kita melihat dari luar itu seperti buku yang terbuka.
Tetapi kita mengambil filosofi daripada Linggayoni.
Bahwa perpustakaan itu adalah sesuatu yang bisa digali dan tiada habisnya.
Untuk terus akan menyebarkan virus-virus kebaikan melalui ilmu pengetahuan yang kami miliki.
Memang buku Jendela Dunia.
Latar belakangnya kan kalau tidak salah kan yang Perpustakaan Nasional sebelumnya di Jalan Salemba.
Tapi sekarang dipindah ke sini.
Nah, kenapa ada pemikiran yang khusus di balik itu?
Mbak Desi, kalau kita lihat di dalam bukunya Soekarno, judulnya Sang Arsitek.
Maka penataan Silang Monas sebagai Civic Center Indonesia itu memang sudah diatur pada tahun
Di mana Merdeka Utara ditetapkan untuk membangun istana.
Adalah pergulatan percaturan para pemimpin-pemimpin bangsa kita.
Kemudian di Merdeka Barat ditetapkan museum untuk menunjukkan artefak kebudayaan bangsa kita yang luar biasa.
Kayanya dan banyaknya.
Dan di Merdeka Selatan ini memang ditetapkan untuk tempat membangun perpustakaan nasional.
Karena kalau kita mau melihat kemajuan suatu bangsa.
Maka datanglah kepada perpustakaan untuk melihat karya-karya yang diciptakan anak bangsa itu sendiri.
Dan di Merdeka Timur itu.
Ada galeri nasional untuk menunjukkan betapa kayanya tentang kesenian dan adat istiadat kita.
Jadi ini sebenarnya bukan, kalau kita memahami perpustakaan biasanya sunyi, senyap ya.
Tapi di sini ada macam-macam ya.
Apalagi kalau sekarang kan kita bukan bicara kalau baca buku kan bukan buku fisik saja kan.
Pasti di sini juga ada buku digital, multimedia dan lain sebagainya.
Ini semua diakomodir di perpustakaan ini.
Jadi kata kunci perpustakaan sebagai suatu institusi peradaban, seluruh aktivitas manusia bisa berlangsung.
Tempat ini bisa untuk membuat film, bisa untuk beda buku, bisa untuk lomba pidato, bisa untuk lomba berdiskusi.
Dan semua kita siapkan sesuai dengan kondisinya.
Yang mau putar film, belajar musik, ada yang kedap suara semua.
Dan makanya di sini dibangun atas persetujuan Bapak Presiden dengan catatan.
Ini bukan untuk kantor.
Ini fasilitas layanan perpustakaan.
Di mana hasil kajian dari Menpan RB dan juga BPKP semua sudah diteliti dari lantai 1 sampai lantai 24 adalah untuk apresiasi kebudayaan.
Jadi di sini kita semua bisa bukan hanya baca buku.
Bahkan kami sampaikan Mbak Desi bahwa paradigma perpustakaan sekarang itu bukan lagi diukur dari berapa anggota dan berapa pengurus.

Yang penting adalah berapa akses yang bisa kami berikan setiap detik, setiap menit.
Gedung kita ini difasilitasi dengan kekuatan kurang lebih 100 gigabit per second.
Sehingga kami bisa memberikan pelayanan kepada minimal 100 orang dalam waktu sekaligus bersamaan.
100, maksudnya 100 juta, bukan 100 orang.
Juta orang.
Jadi kalau peserta.
Dan ini layanannya bisa lewat.
Mobile phone yang punya Android.
Apalagi yang punya komputer dan sebagainya.
Kemudian di dalam artikel kita kurang lebih 2,1 miliar artikel yang siap bisa diakses dalam berbagai bahasa dan berbagai topik ilmu pengetahuan.
Saja buku fisik ya masih.
Kopi kita kurang lebih 3,6 juta yang sudah siap, di Salemba Raya masih ada kurang lebih sekitar 1,5 juta.
Tapi nanti ini semua akan dipindahkan.
Justru akan disimpan di sana yang fisiknya, yang digitalnya di sini.
Oke, proses digitalisasi itu sudah berjalan, Pak.
Sudah, dan sekarang kita sudah prosesnya sudah masuk ke dalam perjanjian copyright dengan para penulis dan penerbit.
Sehingga kita tidak ada perlu dapatkan fisiknya, tapi langsung kita dapat copyrightnya.
Dan kita tinggal membayar, kami baru mampu bisa membeli rata-rata 10 judul untuk 10.
Kopi untuk setiap judul.
Nah, Pak Syarif, jadi sekarang yang di Salemba itu tidak terbuka untuk umum ya.
Itu dijadikan apa?
Terbuka untuk umum, untuk penelitian, untuk ruang nasional langka dan untuk kantor.
Kami jumlah pegawainya kurang lebih 750 itu berkantor di sana.
Yang ada di sini itu cuma pustakawan yang menjaga di setiap lantai.
Karena kami juga punya tugas dari Undang-Undang 43 di dalam pasal 22, 23, 245 itu membina semua jenis perpustakaan yang ada di Indonesia.
Jadi yang paling penting dipahami seluruh masyarakat Indonesia bahwa sekarang eranya bukan persaingan, tapi eranya adalah sinergitas.
Kolaborasi dan semua konten yang ada di sini bisa dengan mudah dimiliki oleh saudara kita di Papua, di Kalimantan, di Aceh dengan aplikasi yang sama.
Sampai detik ini kita bisa terkoneksi dengan kurang lebih 970 lembaga perpustakaan Indonesia.
Sehingga Perpustakaan Nasional bisa memfasilitasi teman-teman yang ada di Kupang untuk bisa mengakses apa yang ada di Palembang. Iya.
Ngomong-ngomong nih, budget untuk membangun gedung seperti ini itu apa yang di.
Pembangunan gedung ini fisiknya 465 miliar. Kemudian untuk interiornya sekitar 150 miliar.
Jadi untuk menghasilkan gedung semewah ini kita butuh kurang lebih 680 miliar, hampir 700 miliar.
Nah, ada yang menarik juga saya lihat ini ada lantai yang memang dikhususkan untuk anak-anak misalnya, dan kemudian juga ada untuk lansia dan difabel.
Nah, ini kira-kira pemikiran di balik itu seperti apa? Ini sesuatu hal yang baru yang belum pernah selama ini mungkin disediakan atau bagaimana?
Dalam ilmu perpustakaan itu memang benteng demokrasi terakhir.
Dalam konsep ini adalah bahwa perpustakaan itu milik semua masyarakat.
Kami bukan hanya melayani mahasiswa, anak sekolah, kepada profesional, tapi kepada mereka bahkan yang buta huruf akan kami fasilitasi.
Karena ada dua prinsip yang kita pegang bahwa transfer knowledge dari teori ke praktek cuma ada dua.
Yang pertama orang itu bisa baca atau vokasi.
Dan dengan itulah konsep kami untuk mulai menanamkan budaya baca dari pra-TK sampai dengan kepada orang-orang lansia.
Di lantai 7 bisa kita lihat pada hari-hari Sabtu dan Minggu.
Karena kami sudah buka 7 hari seminggu sesuai dengan amanah dari Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Bahwa itu harus dibuka satu minggu dan kami sudah buka.
Dan setiap Sabtu Ribuan itu orang. Dan peminatnya Sabtu Minggu.
Kita tidak cukup liftnya, Mbak. Sudah.
Kita udah siapkan 7 lift, tapi semua masih mengeluh tuh.
Tapi ini saya lihat itu penting sekali.
Apalagi minat baca di Indonesia kan katanya konon.
Apalagi dengan media sosial sekarang.
Masih jauh dari yang kita harapkan ya Pak Syarif.
Kita harus terus menerus meningkatkan minat baca.
Nah, di sini memang ada upaya yang khusus ya.
Dilakukan supaya meningkatkan keinginan membaca?
Sayang ini perpustakaannya bagus kalau tidak digunakan.
Saya kira yang pertama Mbak Desi adalah kami tidak percaya budaya baca Indonesia rendah.
Itu adalah opini.
Iya. Itu ada adalah inilah. Opini.
Dibandingkan dengan di negara negara lain.
Jadi mungkin ada ukuran ukurannya lah.
Ada parameter-parameter dia pakai, tidak apa-apa itu.
LSM tidak masalah.
Tetapi kami memastikan bahwa masalah kita cuma satu.
Rasio antara jumlah penduduk dengan buku yang terbit itu tidak seimbang.
Penduduk kita 260 juta.
Buku yang terbit 2017 cuma 60 ribu.
Kalau 60 ribu dibagi 260 juta.
Itu jatuhnya satu buku ditunggu 20.000 orang.
Belum kita bicara tentang ilmu perpustakaan.
Bahwa setiap orang tidak bisa dipaksa membaca buku apa yang dia tidak butuhkan.
Jadi saya bilang teman-teman.
Jangan Anda mereferensi buku Anda.
Untuk teman yang lain yang profesinya lain.
Tapi berikanlah mereka membaca buku-buku yang sesuai dengan profesinya.
Orang bilang tukang gerobak bakso itu tidak suka baca.
Tapi saya kasih sebuah buku yang bagaimana seorang tukang gerobak bakso bisa menjadi jutawan.
Dari satu gerobak menjadi 100 gerobak.
Dia cuti itu satu minggu dia habisi baca.
Iya, dan di situ dia bisa belajar ilmu-ilmu mengembangkan bisnis itu seperti apa. Kebutuhannya. Iya, betul.
Syarif, mungkin sambil kita lihat ini kita di Boleh, boleh, boleh, silakan sambil dilihat ya, lantai 21.
Ini wow, lumayan ya. Sore.
Sudah hampir jam 17 kami masih.
Dan rata-rata mungkin mahasiswa yang datang.
Sebagian besar ada peneliti dan juga banyak masyarakat.
Ada bapak-bapak yang sudah pensiun juga.
Setiap pagi datang.
Katanya lebih senang di sini. Iya.
Ini memang suasananya menyenangkan ya.
Jadi ini semacam tempat juga untuk bertemu, bersosialisasi.
Ya, semua bisa dilakukan di sini.
Kebetulan tempat kita strategis.
Karena kan di jantung kota ya. Iya.
Setiap lantai itu ada ruang bacanya sendiri.
Setiap lantai ada ruang baca.
Bahkan ada nanti kita bisa lihat.
Khusus untuk ruang diskusi.
Teman-teman yang untuk kelompok 4 orang.
Bahkan di lantai 19 kami punya mini teater.
Khusus untuk membedah pengetahuan.
Jadi dosen bisa mempraktekkan di situ.
Bagaimana membuat motor.
Bagaimana membuat pesawat.
Dan mahasiswanya bisa mencatat.
Untuk 30 orang ada siap.
Dan tempatnya sangat nyaman.
Syarif, luar biasa ya.
Ini perpustakaan nasionalnya.
Kita sekarang juga mungkin masalah minat baca itu perlu kita telusuri lagi.
Tadi Pak Syarif mengatakan katanya sebenarnya minat baca orang Indonesia cukup tinggi.
Kita akan ketemu dengan seorang narasumber ya.
Setelah yang berikut ini.
Sejak Perpustakaan Nasional ini diresmikan.
Apakah ada peningkatan dari jumlah pengunjungnya?
Dan mungkin jauh lebih merasa wah tertarik untuk berkunjung ke perpustakaan.
Iya, kita lanjutkan Insight.
Kita saat ini berada di Perpustakaan Nasional.
Di gedung yang baru ya.
Di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Dan saya ditemani oleh dua narasumber.
Kepala Perpustakaan Nasional.
Pak Muhammad Syarif Bando.
Dan juga telah hadir bersama kita ya.
Wakil Ketua Umum IKP.
Ikatan Penerbit Indonesia.
Pak Jaja Subagja.
Sudah bergabung ya bersama kita.
Nah, Pak Jaja ini bagian dari kebijakan dan pengembangan buku.
Tadi dengan Pak Syarif.
Kita sempat mengatakan bahwa ya salah satu, ini bukan masalah minat baca.
Tapi jumlah buku yang diterbitkan di Indonesia itu dibanding dengan jumlah penduduk yang dimiliki itu sama sekali tidak sebanding.
Ini mungkin bisa cerita sedikit.
Apa yang menjadi masalah utama?
Kenapa begitu sedikit jumlah buku?
Mungkin 30 ribuan atau bahkan hanya 60 ribuan terbit dalam satu tahun.
Terima kasih, Mbak Desi.
Buku itu di atau dunia perbukuan di dalam Undang-Undang Sisbuk juga disebutkan ada ekosistem perbukuan.
Tentunya kalau ekosistem ada di situ saling ketergantungan.
Nah, yang paling utama di sini adalah ketergantungan antara penulis dengan pembaca.
Tidak akan ada naskah yang baik kalau penulis tidak mau menulis.
Penulis mau menulis jika pembaca mau mengapresiasi buku, dalam tanda petik membeli lah.
Jadi ada semacam supply and demand.
Ada supply and demand.
Nah, ini barangkali yang belum ketemu di sininya.
Jadi kalau tadi dikatakan oleh Pak Kepala Perpustakaan bahwa bukan minat baca yang rendah,
Ya, itu betul.
Barangkali bisa jadi daya beli.
Barangkali ada sesuatu di distribusi itu, mengingat daerah kita yang begitu luas gitu kan.
Barangkali bisa jadi, tetapi yang jelas dengan adanya perpustakaan ini diharapkan hal itu menjadi jembatan.
Jadi penerbit bergairah menerbitkan buku.
Buku itu bisa saja tidak dibeli oleh masyarakat, tetapi ada di perpustakaan.
Apa pun itu caranya bagaimana bisa saya kira.
Pengadaannya bisa lewat APBN, APBD, atau CSR dari beberapa perusahaan.
Sehingga nanti buku terbeli, penulis bergairah, masyarakat bisa membaca di perpustakaan.
Nah, Pak Syarif, sejak Perpustakaan Nasional ini diresmikan, ya, apakah ada peningkatan dari jumlah pengunjungnya dan mungkin jauh lebih merasa wah tertarik gitu?
Untuk berkunjung ke perpustakaan.
Dalam bentuk apa kalau bukan ukurannya pengunjung?
Memang kami tetap melayani yang jumlah pengunjung itu yang apalagi kami buka sampai jam 18.
7 hari seminggu.
Maka jumlah pengunjung kita ribuan satu hari.
Memang ini adalah suatu hal yang menggembirakan untuk memanfaatkan.
Tapi kan bicara tentang pengunjung perpustakaan nasional dalam konteks satu republik terlalu kecil kalau misalnya hanya misalnya 10 juta, 20 juta setahun kan.
Apalagi hanya untuk di wilayah Jakarta, Bekasi, Tangerang, dan sekitarnya terlalu kecil.
Oleh karena itu, kami sampaikan bahwa paradigma kita adalah perpustakaan menjangkau masyarakat.
Dan karena itu upaya kita untuk mendigitalkan seluruh konten yang ada dan bisa diakses dari Sabang sampai Merauke itu yang paling penting.
Dan ini berapa persen sekarang yang sudah berhasil di digitize?
Kalau kita punya e-book saja untuk e-journal itu hampir kurang lebih 2,1 miliar artikel yang bisa diakses oleh saudara kita.
Di mana saja berada di republik ini asal terkoneksi dengan internet.
Kemudian untuk buku-buku itu.
Sekitar 20.000 di dalam bentuk e-book dan kurang lebih 200.000 dalam iPusnas.
Ipusnas ini kita persiapkan untuk teman-teman yang mungkin tidak merasa penting menjadi anggota perpustakaan tapi mau baca buku.
Namun kalau untuk mau membaca dan terus mengikuti perkembangan update data kita, dia harus menjadi anggota.
Dan nanti di dalam portal e-resource itu akan terdapat e-jurnal dan

dan ini kelihatan jumlah orang yang menjadi anggota
Ini kelihatan jumlah orang yang menjadi anggota.
Khususnya lewat online ataupun lewat aplikasi itu ada berapa sekarang?
Kalau anggota kami saja dari sejak September itu 1,5 juta ya.
Tetapi kalau yang bisa kami berikan pelayanan untuk yang online itu maksimal rata-rata yang mengakses setiap hari itu sekitar 800 ribu sampai 1,2 juta.
Ini adalah angka yang sangat kecil jika dibandingkan kemampuan kita.
Karena pada dasarnya dengan kekuatan bandwidth kita sekitar 100 GB.
Megabit per second itu.
Bisa 100 juta orang kita.
Dia bisa.
Nah, ini menjadi informasi kepada seluruh pimpinan perguruan tinggi, para dekan, para dosen, para guru, para orang tua dan seluruh masyarakat Indonesia untuk berlomba-lomba menjadi anggota Perpustakaan Nasional.
Dan kami bisa menghubungkan kurang lebih 970 lembaga perpustakaan Indonesia untuk bisa mengakses.
jadi orang kopang bisa melalui perpisahkan nasional mengakses apa saja
Melalui Perpustakaan Nasional mengakses apa yang ada di Sumatera.
Teman-teman yang ada di Kalimantan melalui Perpustakaan Nasional bisa membaca apa yang dimiliki oleh saudara kita.
Dan ini memang menjadi merupakan kekayaan.
Tapi balik ke Pak Jaja mengenai tantangan yang dihadapi oleh penerbit Indonesia.
Saya lihat memang kalau misalnya minat baca itu sangat tinggi dan saya lihat juga banyak sekali sekarang upaya-upaya dari individu.
Ataupun swasta misalnya membuat perpustakaan keliling, perpustakaan, taman bacaan di mana-mana.
Dan selalu antusiasme masyarakat itu kan sangat tinggi.
Nah, apa kira-kira yang bisa dilakukan mengingat misalnya ya ada e-book.
Hampir semua orang kan sekarang memiliki yang namanya smartphone, tablet, gadget.
Nah, itu bagaimana ke depan untuk di-maximize?
Ya, saya kira pertama yang harus dipahami.
Bahwa penerbit itu adalah pengelola konten atau pemilik konten.
Pemiliknya barangkali bersama-sama dengan penulis.
Dan konten itu akan disajikan dalam bentuk cetak atau digital itu adalah pilihan.
Sampai saat ini masih banyak dalam bentuk cetak.
Dalam bentuk fisik ya?
Ya, fisik, buku cetak fisik ya.
Tapi sudah beberapa yang ada yang didigitalkan.
Jadi itu saya kira ini masalah pilihan saja.
Dengan e-Perpusnas ini.
Ya saya kira itu bisa jadi solusi gitu.
Ini bukan e-book yang bisa begitu saja diakses kemudian penerbit tidak mendapatkan keuntungan.
Penerbit tetap mendapatkan keuntungan.
Tapi pembacanya atau jangkauannya menjadi lebih luas.
Barangkali dengan adanya seperti ini.
Gairah membaca menjadi lebih meningkat.
Ini otomatis nanti insya Allah.
Keinginan masyarakat untuk mendapatkan buku lain juga pasti akan.
Tapi kan jumlah penerbit di Indonesia selama ini semakin bertambah atau justru berkurang?
Karena adanya mungkin ya bentuk-bentuk digital yang.
Atau memang harus ekspansi ke arah situ?
Karena mau tidak mau harus menyesuaikan dengan teknologi dan selera masyarakat.
Apalagi anak-anak milenial ya.
Mereka terbiasa membaca itu semua di.
Pakai gadget sekarang.
Kalau jumlah penerbit sebetulnya dari tahun ke tahun memang meningkat.
Sekarang sudah lebih di anggota IKAPI saja sudah lebih dari 1.000.
Dan ini bisnis yang menguntungkan sebenarnya atau?
Bisnis yang cukup menguntungkan.
Meskipun dari beberapa tahun yang lalu terjadi juga terlihat penurunan jumlah eksemplar yang terjual.
Jadi gairah, sebetulnya gairah menerbitkannya cukup tinggi.
Apalagi sekarang itu tadi yang anggota IKP.
Yang di luar anggota IKAPPI barangkali lebih banyak lagi.
Belum lagi self publisher.
Ini berarti ada buku yang mau keluar belum di.
Ada alarm gitu ya.
Jangan membawa buku keluar dari area yang diizinkan ya.
Tapi bagaimana misalnya ini kan banyak sekali kan topik-topik tema, ada fiksi, ada non fiksi dan lain sebagainya.
Ini bagaimana untuk mengembangkan dan ya menyatukanlah antara pembaca dan penulis dan juga mencari sumber-sumber tulisan.
Penulisan itu karena ya menurut saya itu kan cerita itu kan tidak pernah ada habisnya.
Menulis memang bukan pekerjaan yang bisa dilakukan begitu saja.
Tentunya kalau untuk menulis sesuatu harus ada riset.
Menulis novel harus ada inspirasi, segala macam.
Nah, saat ini kebetulan IKAPI bekerja sama dengan asosiasi lain, yaitu Asosiasi Penulis.
Sekarang kita ada dua asosiasi penulis.
Penulis Penpro dengan.
Pena.
Itu kami bertiga, kemudian berempat juga barangkali berlima ya, saya lupa.
Berempat dengan Asosiasi Penerbit Perguruan Tinggi Indonesia.
Bekerja sama juga dengan Politeknik Media Kreatif.
Itu diwadahi oleh Kemenkominfo itu sedang membentuk standar kompetensi kerja.
Dan itu menyangkut beberapa profesional di bidang penerbitan.
Ada nanti diharapkan ada standar profesi untuk penulis.
Standar profesi untuk editor.
Standar profesi untuk ya artisan-artisan lain yang ada di dalam dunia penerbitan.
Sebentar, ini berarti ada buku yang mau keluar belum di.
Ada alarm gitu ya.
Jadi harus hati-hati ya di sini.
Jangan membawa buku keluar dari area yang diizinkan ya.
Canggih juga ya di sini.
Ya, Pak Jaja, silakan.
Terima kasih. Tadi kaget juga saya.
Ternyata berfungsi juga nih.
Masalah keamanannya oke kalau begitu.
Baik, kalau begitu saya teruskan.
Jadi nanti insya Allah bisa.
Kita harap tahun ini, kalau tidak tahun depan, sudah akan banyak lembaga-lembaga sertifikasi profesi.
Barangkali bukan penulis novel ya.
Barangkali penulis Ya, riset dan lain sebagainya.
Menulis buku teks, buku non teks itu mungkin.
Kalau novel barangkali belum sampai ke sana.
Nah, kalau sudah ada sertifikasi, editornya juga tersertifikasi.
Tentunya mutu buku akan lebih meningkat diharapkan.
Nah, ini tadi juga Pak Syarif mengatakan bahwa kan kerjasama dengan universitas dan institusi perguruan tinggi dan lain sebagainya ini.
Dengan bandwidth yang begitu besar ya, tapi jumlah buku yang relatif masih sedikit ya dibandingkan dengan populasi dan kebutuhan di Indonesia.
Bagaimana supaya lebih banyak lagi hasil hasil tulisan itu sehingga perpustakaan kita sangat kaya dengan tulisan yang bermutu?
Ya, terima kasih, Mari.
Saya kira ada tiga poin yang perlu kita kemukakan.
Yang pertama, teman-teman Pak Jaja dari IKAPI dan penerbit.
Sudah mulai harus merubah paradigma penerbitannya sebagai bisnis tunggal.
Yaitu hanya berpikir tentang bagaimana menulis buku dan menunggu bukunya laku.
Sekarang harus ikuti paradigma.
Tahun ini tanggal 23 Juni nanti 171 kabupaten kota dan provinsi akan pemilihan pemimpin, yaitu gubernur dan bupati.
Iya, pilkada. Saya bilang.
Teman-teman, mereka semua akan menyampaikan visi misi untuk membangun daerahnya.
Bagaimana agar penerbit kampus turun untuk mencermati visi misi para pemimpin daerah.
Dan kemudian visi misi itu dijadikan buku dan mereka membayar dengan APBD.
Uang di daerah itu triliunan.
Tahun ini saja hampir 2019 itu sekitar 800 triliun akan ditransfer ke daerah oleh pemerintah pusat.
Luar biasa besarnya.
Dan tentu tidak bisa hanya habis semata untuk operasional dan lain-lain, tapi dibutuhkan untuk. Atau untuk kampanye saja
Yang kedua, saya kira sudah saatnya bangsa Indonesia untuk tidak bicara saja kekurangan buku yang diterbitkan oleh IKAPI sebagai suatu bisnis.
Mereka harusnya menulis bukan hanya karena mau menjual buku, tapi kewajiban untuk memberikan ilmu kepada masyarakat yang memang membutuhkan itu.
Karena ini adalah siklus.
Dan mereka harus mendapatkan ilmu tentang itu.
Siklus ini harus dibicarakan dalam konteks bagaimana memaksa orang untuk.
Jadikan buku dari ilmu-ilmu. Contoh.
Setiap orang kan kalau mau S2, mau disertasi kan ilmu itu kan dan biayanya banyak.
Untuk ujian meja saja berapa?
Nah, harusnya buku-buku dari riset-riset disertasi ini kita sebar ke masyarakat.
Sebanyak mungkin, terutama di dalam menjembatani Permendes 19.
Di mana nanti rata-rata desa akan mendapatkan 1 miliar.

Itu hampir 80 ribu desa, berapa triliun itu.
Dan oleh Menteri Desa kita sudah menyampaikan itu dimungkinkan untuk membangun perpustakaan sebagai suatu wadah untuk mendidik, membentuk kelompok ekonomi masyarakat.
Jadi mohon jangan selalu pahami asal bicara perpustakaan, baca buku, deretan buku berdebok.
Enggak, ini transfer knowledge dari teori dan praktek.
Bagaimana orang yang tadinya tidak bisa beternak lele.
Bisa menghasilkan ribuan lele setiap 4 bulan.
Dan dia hanya sekali membeli bibit karena dia sudah pengetahuan untuk bagaimana membuat indukan, bagaimana membuat pakannya, bagaimana membuat medium.
Jadi pengetahuan yang teknis yang bisa diterapkan, diimplementasi itu tersedia ya.
Bicara tentang pendidikan itu tidak sebatas di kelas.
Jumlah peserta didik kita di kelas itu kan mungkin sekitar 60 juta berikut dengan Sivitas Akademinya.
Tapi bagaimana dengan 80 juta penduduk di masyarakat?
Yang tidak mungkin masuk pendidikan formal.
Ini kan harus dipikirkan bangsa kita.
Dan di situ kita sangat membutuhkan banyak sekali buku-buku ilmu terapan.
Ya sangat sederhana sekali.
Ada orang buta huruf habis ambil pisang di kebun digantung 3 hari tidak ada yang beli kan.
Tapi kalau ada ilmu tentang cara mengalihkan pisang yang keripik, membuat itu menjadi keripik.
Itu luar biasa.
Dan berapa banyak masyarakat yang membutuhkan pengetahuan seperti itu.
Nah, ini menarik sekali saya rasa poinnya nih, Pak Jaja.
Jadi jangan hanya bisnis menjual buku saja dan menunggu agar minat baca meningkat.
Atau masyarakat bisa mampu membeli buku.
Tapi justru menggali sumber-sumber konten yang berbasis yang memang sangat dibutuhkan oleh masyarakat Indonesia.
Ini menarik sekali nih paradigma.
Saya kira memang pengalaman berbicara dengan Pak Syarif ini inspiratif.
Terutama untuk penerbitan buku.
Nah, ini juga memang.
Kami saat ini sedang.
Ee.
Terus melakukan banyak diskusi dengan perpustakaan.
Menggali ide-ide apa yang bisa dikembangkan oleh para penerbit.
Kemudian juga terkait perpustakaan desa.
Kami kan tidak bisa mengira-ngira keperluan masyarakat desa itu ini.
Tapi justru kami harus diberitahu.
Ya mungkin itu yang kami harapkan dari Kementerian Desa nanti informasi-informasi seperti itu.
Itu tentu angka yang sangat kecil untuk jumlah penduduk yang sangat besar.
Peran perpustakaan dengan perguruan tinggi atau institusi pendidikan ini.
Apalagi yang bisa digali manfaatnya? Apalagi memang saya lihat juga pemerintah ingin sekali meningkatkan jumlah riset.
Yang dipublikasikan oleh dosen, profesor, guru dan lain sebagainya yang memang harus dicecer terus itu.
Yang pertama begini, saya dukung dan saya setuju bahwa setiap mengejar mutu kita bersaing dalam skala internasional.
Oleh karena itu tidak masalah sih harus menerbitkan di Scopus dan reviewer, tidak masalah, boleh-boleh saja.
Jangan lupa kami perpustakaan dengan ribuan proposal yang masuk, kenapa perahu pustaka laku, becak pustaka laku, motor pustaka laku, sapi pustaka laku?
Itu pertanda masyarakat yang membutuhkan.
Dan kami sekali lagi menyampaikan kepada kita semua bahwa teman-teman masyarakat kita tidak ada tuh yang minta buku-buku yang hebat-hebat tuh.
Dia hanya bagaimana cara mengelola singkong yang baik, bagaimana cara.
Mengembangbiakan misalnya bebek atau bagaimana ekstensifikasi, intensifikasi pertanian dari 3 ton per hektar menjadi 8 ton.
Itu kan tidak perlu buku-buku yang terlalu mahal. Itu buku-buku sederhana 25 halaman.
Dan itu sebenarnya sangat banyak ahli kita yang harusnya menjadi role model untuk menghasilkan.
Oleh karena itu sekali lagi kami dari Perpustakaan Nasional hanya bisa mendistribusikan.
Menyampaikan bahwa begitu.
Masyarakat membutuhkan ilmu-ilmu yang sangat sederhana.
Oleh karena itu mungkin kita mulai saling berbagi daripada ada profesor yang stres karena akan dicabut kehormatannya.
Karena ribuan tidak nulis buku, tidak tembus di Scopus.
Apa iya hanya dengan itu?
Kita kenapa nggak lihat saudara kita?
Saya kemarin dari Teluk Bintuni, melintasi hutan dan kita kena lumpur masuk ke Manokwari.
Itu orang di sana, hidup luas sekali lahannya.
Hanya butuh penyuluhan bagaimana mengelola pertanian dan lahan yang luas itu.
Nelayan kita di sana hanya membutuhkan bagaimana panduan agar perahunya dapat misalnya alat apa namanya untuk mendeteksi angin, untuk radar.
Jadi saya kira kita jangan bikin terlalu susah walaupun satu kita adalah menuju kepada world class.
Tetapi ada lapisan masyarakat kita yang membutuhkan saat itu.
Dan saya kira tidak bisa hanya dengan menentukan penjual buku di penerbit.
Mohon maaf dalam tanda kutip.
Mungkin Pak Jajan ini harus ada strategi ya pengembangan.
Karena saya lihat juga buku khususnya kalau kita ingin meningkatkan minat baca kan dimulai dari anak-anak.
Nah, justru buku untuk anak anak ini kan tidak minim sekali.
Nah, kenapa juga itu tidak diusahakan lah diekspansi di.
Karena pasti pasarnya itu ada.
Kalau menurut saya ini bukan masalah.
Pasarnya orang tuh haus ingin membaca ya apa pun ya.
Tapi lebih ke bagaimana menciptakan ya Jadi sebetulnya penulis-penulis supaya mereka juga merasa tergairah untuk menulis.
Sebetulnya kalau melihat data-data penjualan beberapa tahun lalu.
Penjualan yang paling tinggi itu kan buku novel.
Kemudian yang kedua buku anak, yang ketiga buku-buku religius.
Sebetulnya buku anak memang cukup tinggi.
Dan saat ini juga penerbit-penerbit buku anak banyak diminati oleh penerbit asing malah untuk dibeli hak ciptanya.
Ini artinya buku buku buku.
Ada berapa setahun kira-kira kita terbitkan buku anak?
Kita bicara puluhan ribu atau hanya ribuan?
Hanya ribuan, itu kan iya sedikit sekali kan.
Mungkin bisa juga dihitung jari penerbit yang khusus di buku anak. Ya memang.
Ini PR kita bersama lah.
Tapi yang menarik juga tadi terbitan-terbitan atau barangkali tulisan-tulisan para guru besar.
Nah, ini kesulitannya satu, Mbak Desi.
Tulisan mereka itu sangat ilmiah.
Sangat ini pakemnya tuh Seperti itu, bab 1 pendahuluan, bab 2 teori dasar, seperti itu kan. Susah dipahami oleh orang awam.
Jadi kalau misalkan kita mengubah tulisan ilmiah ke dalam buku yang populer.
Itu perlu dilakukan penulisan ulang atau rewriting.
Dan ini maksudnya tidak ada orang yang kompeten untuk melakukan itu di kalangan penerbit.
Writing itu ya memerlukan orang yang memang betul-betul dia ahli menulis.
Dia punya wawasan penulisan yang bagus, punya wawasan ilmu yang bagus.
Barangkali kalau penerbit kan dia hanya punya editor ya.
Kalau harus dilakukan rewriting berarti ada dalam tanda petik biaya tambahan.
Dan harus paham pasarnya.
Apalagi kalau misalnya untuk di pedesaan, jadi harus.
Kalau ada barangkali kiat-kiat dari perguruan tinggi ya, untuk bagaimana mengubah tulisan-tulisan yang sangat ilmiah itu ke dalam bentuk
Dalam bahasa lebih sederhana.
Para peneliti pasti banyak yang tertarik.
Dan itu pasti laku ya.
Sekarang saya lihat itu yang buku inspiratif, yang kiat-kiat.
Atau cara untuk menjadi sukses berbisnis dan lain sebagainya, itu masyarakat saya lihat itu haus ya terhadap buku-buku yang seperti itu.
Tapi Pak Syarif, kita bicara ini perpustakaan, tapi bagaimana dari insan atau teman-teman Pak Syarif yang profesinya itu pustakawan.
Ini di Indonesia ini karena ini juga dan misalnya tadi dibutuhkan ya memang orang yang paham terhadap.
Proses penerbitan, apa yang dibutuhkan para pembaca, misalnya editor dan lain sebagainya. Nah,
Pustakawan itu kan juga ilmu yang sangat ini.
Sebelum masuk ke situ, Mbak Desi, saya sambung dulu.
Metode penerbitan buku juga itu mestinya kan bisa membaca platform pemerintah.
Jadi kita sering dapat misalnya, ya saya kecualikan di Kementerian Kesehatan yang buku-buku kedokteran.
Dan tentu dengan Ristekdikti sendiri yang memang memiliki anggaran yang bisa membeli buku yang satu buku harganya 2 juta, 3 juta.
Anggaran pemerintah, saya boleh patok bahwa pemerintah pusat dan ke daerah itu maksimal 75 ribu.
Nah, karena itu memang mereka harus bisa membaca untuk menciptakan buku yang menjangkau platform pemerintah.
Sebab saya dengan at cost tidak bisa dengan ketentuan misalnya harga 75.000.
Saya harus beli 1 juta eksemplar dengan uang misalnya 75 miliar.
Itu kan tidak bisa saya merubah dengan membeli buku yang harganya 1,5 juta satu karena volume akan kurang dan akan bersoal.
Ngomong-ngomong anggarannya per tahun berapa untuk Perpustakaan Nasional untuk pembelian buku?
Kita kan misalnya kan bukan hanya di perpustakaan nasional ya, tetapi di provinsi, kabupaten, kota mestinya itu diakumulasi.
Tetapi yang pasti bahwa presentasi anggaran belanja.
Buku di negeri kita itu belum.

Itu tentu angka yang sangat kecil untuk jumlah penduduk yang sangat besar.
Nah, karena itu sebagian besar masyarakat kita, terutama di daerah pedesaan itu betul-betul stagnan dengan kehidupan mereka karena tanpa ada buku-buku ilmu terapan dan tenun tepat guna.
Nah, kaitannya dengan bagaimana pustakawan, saya ingin menyampaikan kepada Mbak Desi bahwa.
Sebenarnya kan di Republik ini secara de facto perpustakaan itu baru 17 tahun karena Undang-Undang 43 2007 baru ditekan.
Artinya kan baru 11 tahun ya.
Nah, jumlah pustakawan kita baik yang dari pemerintah karena ada yang pegawai negeri maupun yang di swasta itu tidak lebih daripada sekitar 12.
Padahal institusi pendidikan kita aja sudah lebih 200.
Nah, di dalam standar pendidikan yang dikeluarkan oleh Mendiknas bahwa.
Di sekolah itu minimal ada 3 pustakawan, bisa dibayangkan Indonesia kekurangan hampir 400.000 tenaga fungsional pustakawan.
Nah, di 2016 ada Permenpan 16 2016 tentang inpassing.
Tapi tetap sekali lagi inpassing itu hanya dalam kewenangan presiden sebagai administrator teknik republik ini untuk mengatur ASN-nya untuk beralih dari struktural atau yang tidak punya jabatan menjadi fungsional.
Dan bukan hanya ke fungsional pustakawan karena juga ada ke arsip, ke kedokteran dan macam-macam.
Tapi kan juga berarti kan harus memang peluang untuk itu dan juga menciptakan gairah untuk menjadi pustakawan itu kan berarti mulainya itu ya karena cinta dengan buku dan lain.
Harus ada ilmunya.
Dan punya ya, dan
Teknis sama dengan dokter.
Apalagi kan ada klasifikasinya.
Itu ada ini sendiri betul ilmu yang memang harus dipelajari.
Kita lihat di India misalnya.
Nah, India itu terbitan bukunya saya tahu.
Saya pernah ke India itu luar biasa ya.
Tapi saya lihat itu harganya juga itu sangat murah dan kertasnya itu juga sangat ya tipis, rendah kualitas.
Tapi kan tidak apa-apa, yang penting kan isinya.
Nah, sementara di Indonesia.
Nah, ini bagaimana supaya harga buku itu memang ada ini bukan terjangkau.

saya katakan juga dia punya harga retardan
kisah kisah tauhe mengenai d blend

dengan mio mini di jemim

udah temat asyik saja
untuk kita nampan ada jelas arti tentunya itu

Bukunya saya tahu, saya pernah ke India itu luar biasa. Ya.
Tapi saya lihat itu harganya juga itu sangat murah dan kertasnya itu juga sangat ya tipis, rendah kualitas.
Tapi kan tidak apa-apa, yang penting kan isinya.
Nah, sementara di Indonesia, nah ini bagaimana supaya harga buku itu memang ada.
Ini bukan terjangkau karena harga kertasnya juga misalnya inilah jauh lebih murah.
Memang kalau buku harga itu kait berkait dengan oplah nantinya.
Kami mendapatkan kabar dari beberapa pembicaraan dengan.
Kalau India itu kan mereka punya National Book Council. Kemudian dari Cina juga sama.
Jadi ketika kita bicara buku yang terbit di India atau di Cina, itu yang memang oplahnya besar.
Kita jangan bandingkan dengan Inggris yang penduduknya sedikit, oplahnya besar.
Kita bandingkan dengan sesama negara yang berkembang lah India.
Jadi sangat jauh bedanya dengan Oplah. Rata-rata penerbit kita misalkan menerbitkan hanya berani 2.000 sampai 5.000 gitu ya Pak ya.
Nah, kecuali buku-buku pendidikan barangkali beranilah di 10.000 gitu kan.
Tapi kalau buku-buku yang umum ya segitulah, kecuali yang bestseller lah gitu.
Akhirnya kait berkait nanti ke harga juga.
Ke harga juga karena beda buku yang dicetak 2.000, 5.000 dengan 10.000 atau 20.000 itu nanti lain.
Kemudian mutu kertas segala macam itu ya barangkali awalnya kita ingin menyatakan bahwa rakyat ini, masyarakat kita ini layak dengan kertas yang seperti ini.
Barangkali seperti itu.
Namun ketika ada kendala ini barangkali.
Yang bisa dijadikan contoh kemarin buku-buku terbitan pemerintah, buku pemerintah, ketika kertas langka, nah mereka menurunkan speknya juga.
Dan saya kira kalau sedikit diturunkan memang tidak, esensi ilmunya memang tidak terlalu ini, apa, tidak terlalu berkurang, tidak berkurang, tidak berkurang.
Malah hanya mungkin ketika muncul gambar berwarna nanti sedikit membayang.
Ya itu masalah teknis saja lah saya kira.
Ya, tapi sebenarnya kan bisa disiasati.
Yang penting jumlah publikasinya itu terus ditingkatkan dan akhirnya ya lebih baguslah kertasnya murah meriah daripada tidak, daripada jumlah buku itu kurang ya Pak Syarif.
Mungkin waktu kita sudah hampir habis, tapi saya ingin pesan dari Pak Syarif karena begitu luas, begitu megah.
Ya, istilahnya dibangun dengan anggaran yang juga tidak sedikit. Kira-kira ke depannya mau dibawa ke mana ini?
Dan apa yang bisa masyarakat harapkan dengan adanya perpustakaan nasional yang seperti ini?
Ya, yang pertama kepada seluruh masyarakat Indonesia, kiranya bisa menjadi library minded, merasa bahwa setiap orang butuh perpustakaan.
Karena kalau kita bicara tentang literasi itu sebetulnya.
Empat poin pentingnya, Mbak Desi.
Literasi yang pertama adalah kemampuan seseorang mengumpulkan sumber-sumber bahan bacaan agar orang itu eksis dengan kehidupannya.
Baik saat ini maupun masa akan datang.
Yang kedua, literasi adalah kemampuan seseorang memahami apa yang tersirat dari yang tersurat.
Yang ketiga, kemampuan seseorang untuk mengungkapkan ide baru, inovasi baru, gagasan baru dari hasil membaca.
Dan yang keempat, literasi itu adalah kemampuan seseorang, korporasi atau lembaga.
yang memulai dengan penyelesaian
Ciptakan barang dan jasa.
Jadi kalau kita mau sederhanakan.
Literasinya Korea Selatan itu adalah Samsung, Daewoo, Hyundai.
Literasinya Jepang ya, brand-brand yang itu.
Maka itu jangan sembarang bicara literasi di level dasar.
Saya selalu mengusulkan cukup bicara tentang keterampilan mengenal huruf.
Keterampilan mengenal kata.
Keterampilan mengenal kalimat di level dasar.
Yang kedua, kita beli misalnya jurnal internasional.
Harganya misalnya 15 miliar.
Jangan lupa di dalam satu jurnal yang kita beli itu terdapat 4 juta artikel.
Dan ketika kami digitalkan itu bisa dibaca misalnya 20 juta orang.
Jadi sekarang bagi aja 15 miliar ke dalam 20 juta orang.
Jatuhnya bukan di ratusan ribu, tapi hitungannya ratusan rupiah.
Begitu murah bukan?
Teknologi informasi yang ada di perpustakaan.
Oleh karena itu, meskipun anggaran kami kecil.
Jangkauan kami luar biasa.
Jika saja misalnya setiap hari minimal 5 juta orang mengakses.
Ini kemampuannya sangat sungguh luar biasa.
Dan saya kira itulah gunanya kita bicara tentang teknologi informasi.
Karena itu dari lantai 21 Gedung Perpustakaan Nasional.
Kami kirim pesan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Mari menjadi anggota perpustakaan dan Anda akan mendapatkan.
Apa saja yang Anda mau di seluruh dunia dengan perkembangan pengetahuan.
Tidak harus datang ke Jakarta, tapi kalau di Jakarta tidak ada salahnya.
Karena ini gedung ini memang luar biasa dan ketika kita masuk juga kita bisa melihat.
Benda-benda dan tulisan-tulisan bersejarah, dan ini juga merupakan keunikan sendiri ya.
Kebanggaan kita terhadap budaya yang kita miliki.
Sekali lagi Pak Syarif dan juga Pak Jaja, terima kasih banyak.
Sebenarnya perpustakaan itu ya.
Bukan saja membuka jendela dunia, tapi ini merupakan suatu kekayaan yang luar biasa ya.
Sumur yang tidak ada dasarnya.
Banyak sekali yang kita bisa timba, banyak sekali yang bisa kita gali.
Tapi yang lebih penting lagi bisa sangat membantu kita ya.
Untuk melakukan sesuatu yang lebih baik, untuk memiliki daya pikir yang jauh lebih kritis.
Lebih analitis, dan kita harapkan juga bisa membantu ya meningkatkan kualitas sumber daya.

Saya Desi Anwar, terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan program Insight hanya di CNN Indonesia.